Menarik sekali ya, adat istiadat ini sepertinya memang udah di apa namanya, benar-benar direncanakan semua. Ingkang sembada sineksenan Rama Ibu.
Maksudnya dirancang semua dari sebelum pernikahan, apa aja yang harus disiapkan sebagai calon istri ataupun juga suami.
Ternyata juga setelah sah pun juga masih ada lagi istiadat lainnya. Saksampunipun nindakaken
Di mana mempunyai makna masing-masing juga.
Ternyata bukan hanya persiapan saja, tapi ketika menikah pun apa aja yang harus dilakukan.
Dahar kelimahnya sekarang.
Oh, ini dahar, dahar kelima. Oh, ini baru
Maksudnya ada yang keempatnya, ketiganya atau gimana, Bu?
Kelimah, kelimah, bukan kelima, tapi Kelimah. Oh, gitu.
Kelimah atau nasi punar.
Jadi itu nasi putih yang dibikin tumpeng kecil itu, di atasnya ada nasi kuningnya. Enggak. Pertiwipun wonten ing
Terus biasanya ada bergedel kecil, ada daging kecil, nah itu nanti saling menyuap.
Jadi berat ringan rumah tangga itu seyogyanya ya dipikirkan bersama-sama. Kurang Perkawis-perkawis rohani gesang.
Jadi semuanya itu sebetulnya.
Mengarah ke kebersamaan.
Keterus terangan, kejujuran.
Nggak suap-suapan ya, Bu?
Saling makan sendiri aja gitu.
Apakah memang tradisinya seperti itu? Ya.
Mungkin ini gitu, tapi ada yang langsung suap-suap.
Suap-suapan juga ada ya.
Mita dulu menunya apa, Mit? Kalau waktu suap-suapan ini, Mit?
Menunya kan emang ada filosofinya juga.
Jadi ya kayak ada tempenya, ada atinya, ada urapnya kalau nggak salah. Pambudidaya lan perkawis sami mantu.
Kalau dari yang kamu tahu filosofi yang
Yang tumpeng Eh sorry.
Itu tumpeng gede.
Kali. Yang ininya cuman ati, tempe, kalau nggak salah Ibu telur. Pramila nggih punden menika Enggak.
Aduh, aku nggak inget, cuma inget makanan rasanya enak. Wonten ingkang
Telurnya kan nasinya nasi putih.
Iya, betul. Karena jangan-jangan pagi belum sarapan ya, Mit?
Jadi kayaknya enak banget makannya gitu.
Karena kan waktu sebelum akad kan nervous kan, jadi nggak bisa sarapan.
Jadi ketemu apa namanya upacara yang ini, alhamdulillah makan sop.
Tapi ternyata tadi suap-suapan juga ya, Bu.
Pertama saling menyuapi, habis itu nyuapi diri sendiri. Sendiri dulu, terus saling Habis menanam menggantikan
Nasi konar itu semoga.
itu kalau nggak salah
Tangga ini selalu bersinar.
Itu yang harus di iniin ya, Bu, ya.
Kalau nggak salah kemarin dapat filosofi lainnya lagi.
Bahwa katanya dikepel-kepel sama suami itu adalah rahasia.
Suami dan istri itu harus dipendam berdua sendiri.
Harus dibagi berdua sendiri.